Hidup di rumah dengan ukuran sekitar 3 x 4 meter.
Siswa kelas 3 SD Meriska tinggal bersama orang tua dan adiknya.
Keterbatasan ekonomi tidak membuat Meriska putus sekolah.
Namun karena pandemi,
Pembelajaran yang harusnya dilakukan secara daring pun terkendala.
Karena keterbatasan perangkat ponsel yang rusak.
Keluarga Meriska memang memiliki dua telepon seluler.
Satu sudah rusak, kemudian satu lainnya pemberian saudara.
Dan itu harus digunakan sang ayah untuk mencari nafkah sebagai pengendara Grab.
Membeli ponsel baru pun bukan menjadi pilihan di tengah kondisi keluarganya kini.
Kesulitan ketika belajar dirasakan Meriska.
Iya, HP-nya rusak.
Jadi kalau aku belajar suka mati mulu HP-nya.
Karena keadaan handphonenya rusak.
Kadang-kadang kita nggak bisa ngelihat tugas apa hari ini gitu.
Kalau dikasih tugas yang ada di buku sih.
Misalkan kerjain halaman berapa gitu, baru bisa.
Ntar halaman berapa dikerjain.
Nanti kalau misalkan udah ada handphone baru dipoto, dikirimin gitu.
Tapi kalau untuk dilihat di Google, di YouTube itu nggak bisa.
Berangkat dari keterbatasan dan kendala ini,
Komunitas wartawan lintas media yang berisikan jurnalis dari beberapa media pun.
Menggalang bantuan ponsel pintar.
Meriska dan anak-anak lainnya bisa menerima handphone bekas.
Untuk belajar online selama di rumah.
Gina Galia selaku anggota komunitas wartawan lintas media mengatakan.
Dari 100 lebih handphone bekas yang dikumpulkan,
Namun tidak semuanya berfungsi atau menyala.
Sejauh ini, sudah ada sekitar 31 handphone yang didistribusikan.
Baik di wilayah Jakarta, Aceh, Papua, Tegal, dan wilayah Jawa Barat.
Untuk yang SMP ke atas itu biasanya kita kasih yang memang RAM-nya lebih besar gitu kan.
Untuk yang SD, SD, SD gitu kita kasih yang RAM-nya ya biasanya RAM 2, 1,5 sampai 2 gitu.
Pilih anak-anaknya tuh kita karena kan udah ada standarnya sendiri.
Jadi kita minta bikin orang tuanya bikin esai juga, menceritakan kondisi mereka gitu.
Selain ponsel, bantuan berupa kartu kuota internet juga diberikan.
Telepon seluler bekas maupun kuota internet dikumpulkan dari penggalangan dana yang dibuka di Instagram melalui aplikasi kitabisa.com.
Dan kini masih dibuka jika ada yang ingin menyumbang.
Sandra Insanasari, Softan Herdiagama, Jakarta.